Kembali di Sapa Indonesia Pagi Spesial Idul Fitri. Sebelum kita ngobrol-ngobrol, saya juga ingin
Mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1445 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa.
Wasyamana wasyamakum. Dan pagi hari ini tidak sendiri, Riri, ada Ustadz tercinta kita, Ustadz
Taufikur Rahman. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Hadi, Mbak Riri. Terima kasih sudah hadir pagi ini, Ustadz. Kembali kasih, Masya Allah. Mohon maaf.
Batin ya Ustaz. Oh iya betul, maaf lahir batin Ustaz. Nih sebelum kita ngobrol-ngobrol soal Idul Fitri Ustaz. Ya. Kayaknya ada pantun nih Ustaz. Harus.
Dong. Kita udah siap cakep nih, Ustadz. Udah siap cakep. Mari pemirsa Kompas TV di mana pun Anda berada, ke Keramat melihat pameran.
Cakep. Sedan habis ngemil soto kaki. Cakep. Saya mengucapkan selamat Lebaran.
Semoga semuanya terus sehat badan, murah rezeki. Alhamdulillah, cakep banget pantunnya. Amin. Jangan kolesterol ya Ustadz ya, karena kebanyakan soto kaki. Nah, itu. Ini kalau Lebaran Banyak yang
Jadi selain santan, selain kekhawatiran kolesterol ini biasanya kalau Lebaran pasti diiringi doa.
Kita mulai dari nol, Ustadz. Ya, dong. Makanya kan Idul Fitri. Benar. Gitu. Jadi makna etimologi kembali kepada
Makanya kemarin Ramadan makna etimologinya adalah pembakaran. Ya. Apa pembakaran? Dosa-dosanya.
Dilebur. Kenapa? Buat mereka yang betul-betul menghadapi Ramadan kemarin meningkatkan.
Memaksimalkan, mengoptimalkan kualitas ibadahnya, maka berasa lebarannya betul-betul Idul Fitri.
Kembali kepada kefitrah. Iya. Ketika sudah kita puasa satu bulan lamanya gitu Ustadz, yang
Kita maknai di hari Idul Fitri sebenarnya kan ya kita berpuasa untuk meminta ridho dari Allah.
Subhanahu wa taala. Tapi di hari Idul Fitri ini semua pemirsa Kompas TV juga pengen tahu tentunya. Iya dong. Apa
Yang paling bisa dipetik dari pelajaran kita berpuasa selama sebulan penuh? Baik, terima kasih, Mas.
Radi. Jadi Mbak Riri, di dalam Quran surat kedua, juz kedua, ayat 183 secara objektif panggilan
Puasa kemarin pesertanya ya ayyuhalladzina amanu. Ya. Berarti materinya kalau ibarat perkuliahan.
Yaitu kutiba alaikumusiyam. Nah, begitu Idul Fitri berarti dilantik, ya, berarti diwisuda.
Nah, gelarnya yang Allah berikan la'allakum tattaqun. Orangnya namanya muttaqin. Nah, takwa itu
Ternyata yang menjadi renungan buat kita, apakah kita berhasil atau enggak, terbentuk dari empat.
Huruf. Bisa nggak keluar Ramadan?
Daripada perbuatan kita. Huruf ta, makin tawadhu, rendah hati.
Ari cek Sunda mah handap asor. Ya, kan kita heterogen di sini.
Betul-betul nggak jumawa. Ya betul-betul ya itu tawadhu, rendah hati, bukan rendah diri. Kalau rendah diri minder jadi.
Yang kedua, betul-betul takwa.
Berikan yang sudah ada, tapi berikhtiar lagi yang memang ada kesempatan untuk menjadi rezeki.
Kita. Ya. Kalau bersyukur doang dengan yang ada, kemudian nggak mau berikhtiar, itu males namanya. Nah, tapi tetap berikhtiar untuk yang lebih bagus lagi. Nah, itu kofnya, qona'ah. Nah, waro ini, ya Allah.
Ngomongnya gampang, tapi realisasinya nggak segampang membolak-balikan telapak tangan.
Juga ngerasain loh itu, Ustaz. Betul. Susah banget kayaknya mau Betul.
Jadi betul-betul menjaga kepada sikap kita, akhlak kita.
Jangankan kepada barang yang haram.
Yang syubhat pun dihindarkan.
Jadi kalau memang betul-betul takwanya dapat.
Berarti Idul Fitri itu nggak ada istilahnya dalam pekerjaan.
Pakai korupsi, mencuri, atau punten.
Ya, juga para pemirsa atau yang sedang bertugas.
Atau mungkin jadwal kan banyak sekedar absen.
Kemudian asar Big Boss senang.
Iya, ini nih, itu nggak mungkin. Kenapa? Warok.
Jadi timbul di hatinya rasa betul-betul menjauhkan hal-hal.
Jangankan yang haram, yang syubhat pun dihindarkan.
Nah, huruf yang keempat ya al-yakin.
Di mana optimisnya yakin kepada Allah Subhanahu wa.
Karena betul-betul menyatu di hati.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Hanya kepada Engkau pula kami mohon pertolongan.
Tapi gini, ini coba kita dihalami loh.
Selama bulan puasa kemarin gitu ya. Ya.
Saya kan sehari-hari naik public transport.
Tiba-tiba disenggol gitu kan, lagi puasa-puasa.
Memang nggak marah, tapi kok kalau kata orang Sundanya mah.
Gimana sih? Emang boleh ses
Kalau handeel atau mangkel itu tadi di hari Lebaran yang katanya harus fitrah.
Yang di saat kita bisa menjaga.
Kamu gemar memberi kepada orang yang pelit sama kamu.
Kalau baik sama orang yang baik itu biasa. Iya.
Aku baik banget sama dia, kan dia juga baik sama Ana.
Gitu kan mah think and give-nya ya memang.
Kepada orang yang udah njolimin kamu.
Kepada orang yang memutuskan silaturahim kepada kami.
Mangkel sama orang yang ketemu sekali-sekali aja gitu. Iya.
Saya sebenarnya sebel banget nih sama Radi.
Aduh, masih cenut-cenut nih di hati.
Kalau kenapa orang ini ngeselin sekali gitu.
Itu betul-betul antara lisan sama hati.
Jadi ada suling, ada peniti.
Jadi betul-betul naik kereta pakai kacamata.
Tapi garansi yang Nabi janjikan.
Masuk surga tanpa dihisab.
Mendingan di saat memang ada yang kurang cocok.
Nanti di saat nyimpennya di hati, Mbak.
Dengki itu nanti kesimpan di hati kita.
Akan muncul perbuatan jadi julid.
Nah, kalau saya udah julid, punten, 70%
Karena kita apa merasa apa sakit hati yang terpendam.
Muncullah itu tadi asam urat. Makanya kan kita punya wajah monitor kan sebagai monitornya. Iya.
Ini berdasarkan memang kenyataan yang ada.
Tadi saya nggak suka sama kamu karena A, B, C, D.
Agama menyuruh dalam surat ke-16.
Sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Sampaikan kebaikan oleh kamu.
Dengan nasihat yang baik dan hikmah.
Jadi betul-betul apa namanya dakwah itu.
Nah, ini yang memang Nabi terapkan.
Karena akan muncul nanti cara penyampaiannya.
Ya, jadi betul-betul di momen Idul Fitri ini tetap.
Kalau hablum minallah kita sebagai umat muslim gitu ya.
Mungkin ya sering kali sudah meniti hati dengan baik kepada Allah.
Tapi yang susah itu hablum minannasnya itu.
Hubungan kita dengan sesama manusia yang
Negara yang seperti Indonesia.
Banyak agama lain juga gitu.
Bagaimana sih sebenarnya makna toleransi dalam Hari Raya Idul Fitri?
Di dalam Al-Quran.
Di Al-Hujurat ayat ke-10.
Allah telah memberikan rambu-rambunya.
Orang yang beriman adalah bersaudara.
Apabila terjadi perselisihan di antara kamu.
Dengan tetap jalan bertakwa kepada Allah.
Allah turunkan rahmat buat kamu.
Ya, dengan sebab kemarin pilihan yang berbeda.
Nggak usah nggak enak-enak gitu kan. Iya.
Ini jangan sampai merusak hati kita.
Tolong tampilan yang keren gini.
Jilbabnya nyengser sampai ke tanah.
Masih tersimpan kepada saudara kita.
Apalagi masih hubungan nasab keluarga.
Keki, dengki, iri hati, julid.
Baunya pun nggak akan Allah berikan.
Bin salim. Di saat besok sudah nggak manfaat lagi.
Nah, jadi kalau saya lebih mengajak.
Kalau saya sederhanakan lewat bahasa pantun.
Makan lesehan sampai ke Margonda.
Makan lesen sampai ke Margonda.
Naik kendaraan pada pukul 3.
Tapi tolong, persaudaraan harus tetap terjaga.
Karena jadi jangan sampai berantem. Kita satu keluarga aja kadang.
Nanti setelah ini ada perbedaan-perbedaan lagi.
Bagaimana kita mengamalkan perbuatan itu?
Di momen Idul Fitri kita jadikan media.
Yang tuaan datang ke yang mudaan.
Kadang-kadang kalau mengedepankan ego,
Sambungkan silaturahim kepada orang.
Yang udah memutuskan silaturahim kepada kamu.
Akhirnya grup WhatsApp sekeluarga bubar.
Memang berat mengalahkan gengsi.
Masuk surga akhi tanpa dihisab.
Itu walaupun mungkin dia tadinya kesal.
Dan para penceramah pun belum tentu bisa.
Nah, bisa kita berjumpa dan nilainya.
Itu fadilahnya baru sekedar salaman doang.
Seorang muslim berjumpa dengan saudaranya.
Jadi tangan ngasih, wajah ngeliat.
Kalau kita ngobrolin dari awal sampai sekarang,
Susah banget memang kalau memang kita.
Makanya dari awal Ustadz menyinggung masalahnya.
Ya itu ke dalam masalah hati itu.
Jadi biar hatinya tentram di Hari Raya Idul Fitri ini.
Kalau ini betul-betul mengarah kepada Idul Fitri.
Keramat melihat Ibu Fitri.
Salah satu staf di Masjid At-Tin.
Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Terima kasih banyak Ustadz untuk. Kembali kasih. Ya Allah.
Yang hari ini sedang berkumpul bersama keluarga.
Sudah bergabung di Sapa Indonesia pagi hari ini.